PT Kereta Api Indonesia menargetkan untuk mendatangkan 27 rangkaian kereta rel listrik baru.
Dari dalam dan juga luar negeri hingga 2025.
Secara rinci 24 rangkaian KRL akan diproduksi dari dalam negeri.
Sedangkan 3 rangkaian akan diimpor dengan total capital expenditure yang mencapai 8,65 triliun.
Rupiah. Dari kebutuhan kami atas sarana 24 trainset dan juga 19 trainset retrofit.
Ditambah 3 impor baru dari Jepang.
Kami membutuhkan total kebutuhan CAPEX kami dari tahun 2023 sampai 2027 sebesar 8,65 triliun, Pak.
Dan kami akan melakukan.
Inka kita butuh capex, total capex sebesar 5,7 triliun, dan untuk pembelian kereta Jepang 3 tren.